Banjir yang melanda wilayah Grobogan, Jawa Tengah hingga Sabtu malam belum surut, Saudara.
Sebagian warga yang tak mengungsi berpatroli di tengah genangan banjir untuk menjaga rumah yang ditinggal pengungsi.
Warga yang berpatroli di genangan banjir sambil membagikan makanan untuk warga yang bertahan di rumah seperti di Kampung Soponyono, Kelurahan Jetis, Grobogan, Jawa Tengah.
Warga yang tak mengungsi dan bertahan di rumah ini untuk menjaga rumah mereka.
Banjir di wilayah Kecamatan Purwodadi yang terjadi sejak Kamis kemarin disebabkan meluapnya Sungai Lusi akibat tak mampu menampung curah hujan selama 3 hari.
Ratusan warga Grobogan yang mengungsi di beberapa titik pengungsian masih bertahan hingga Jumat malam.
Mereka mengaku selama di pengungsian kebutuhan makanan dan lainnya tercukupi.
Para pengungsi terpaksa meninggalkan rumah mereka lantaran tingginya genangan banjir di rumah mereka mencapai 1 meter lebih.
Petugas Tagana Dinas Sosial Grobogan dibantu puluhan relawan dapur umum sudah 3 hari menyiapkan makanan bagi ribuan warga terdampak banjir di bulan Ramadan.
Pihak Dinas Sosial menyiapkan sedikitnya
Atau setidaknya 9 ton beras medium, sayur mayur, telur ayam hampir tembus 200 kg dan daging ayam 450 kg.
Jumlah tersebut terus bertambah, pasalnya saat ini banjir di beberapa wilayah di Grobogan masih belum surut.
Beras yang ada di Dinas Sosial sementara 9 ton yang ada di Dinas Sosial.
Dan banyak yang sudah di.
Didistribusikan kepada warga masyarakat yang membuka dapur umum mandiri.
Dalam masa ini yang pertama adalah 4.200, yang kedua kemarin agak menurun karena sudah ada distribusi dari bahan makan yang bisa dimasak di dapur umum Mandiri. Mandiri ya. Ya.